Pertemuan itulah akan disampaikan tidak hanya terkait dengan penggantian almarhum Mas Cahyo.
Karena 40 hari nanti pada awal Agustus itu kan sudah sebagai bagian dari etika yang dibangun oleh PDI Perjuangan.
Yang menghormati seniornya yang wafat dan penggantiannya itu dilakukan setelah 40 hari.
Tentu saja nanti ada hal-hal lain yang akan dibahas dalam pertemuan antara Ibu Mega dan Bapak Presiden Jokowi.